Setelah tadi daftar list-list lokasi wisata, sekarang kami akan hadirkan daftar peristiwa-peristiwa yang terkait dengan pariwisata.
Tahun 2017 akan segera berakhir hitungan hari.
Dan jika dilihat selama satu tahun ke belakang, ada banyak hal menarik yang terjadi di dunia traveling atau wisata.
Mulai dari berbagai penghargaan, kemudian rekor-rekor baru, festival seru, hingga beragam destinasi unik.
Semua itu kami rangkum dalam Kaleidoskop Dunia Travel 2017 yang dihimpun dari Litbang CNN Indonesia.
Ini karena panjang daftarnya, hari ini kami akan menyajikan 6 bulan pertama, bulan Januari hingga bulan Juni.
Kita akan lihat yang pertama tentunya di bulan Januari 2017.
Anda tahu tidak bahwa Bandara Internasional Juanda ternyata dinobatkan sebagai bandar udara paling tepat waktu tahun 2014.
Versi Lembaga Analis Perjalanan Udara.
Asal Inggris OAG.
Kita harus tepuk tangan untuk prestasi ini.
Dari hasil catatan OAG, On Time Performance atau OTP, Bandara Internasional Juanda memiliki nilai rata-rata 90,30%.
Dia bahkan mengalahkan posisi berikutnya, Bandara Honolulu di Amerika Serikat dengan 87,53%.
Kemudian Bandara Salt Lake City di Amerika Serikat 87,2%.
Lalu Bandara Brasilia di Brazil 87,07%.
Dan Bandara Brisbane di Australia 86,71%.
Selanjutnya kita akan lihat di bulan Februari 2000.
Setidaknya ada dua peristiwa penting yang terjadi di bulan Februari.
Yang pertama, Qatar Airways meluncurkan sebuah rute penerbangan komersial terpanjang di dunia.
Yakni dari Doha menuju Auckland.
Dengan total perjalanan selama 16 jam 20 menit.
Bisa dibayangkan itu lelahnya ya.
Jam berada di udara dengan melintasi 10 zona waktu 5 negara.
Sementara penerbangan kembali dari Auckland diperkirakan akan menempuh waktu yang lebih lama.
Yakni 17 jam 30 menit.
Satu harian itu.
Nah, itu peristiwa yang pertama.
Lalu yang kedua ini dari dalam negeri.
Ini adalah setelah lama ditutup.
Akhirnya Taman Air Mancur Sri Baduga di Purwakarta resmi dibuka kembali.
Tepatnya pada 18 Februari 2017.
Anda warga Purwakarta pasti menyaksikan pembukaan ini.
Taman Air Mancur Sri Baduga dilengkapi dengan aquascreen.
Yang biasa digunakan untuk menampilkan animasi pada layar.
Dan juga pertunjukan air mancur.
Selanjutnya kita akan beralih ke bulan Maret.
Anda ingat di bulan Maret ada apa?
Ya, ada Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Yang membawa rombongan yang sangat besar saat berkunjung ke Indonesia pada bulan Maret 2000.
Lalu dalam kunjungan ini, Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud membawa 1.500 orang berlibur di Bali.
Jadi kunjungan Raja Salman ini berdampak sangat besar.

Terhadap dunia pariwisata kita.
Masih soal Bali.
Pada bulan yang sama.
Pulau Bali kembali dinobatkan sebagai destinasi terbaik di dunia.
Bali menempati peringkat pertama dalam kategori destinasi wisata dunia tahun 2000.
Bali mengalahkan kota-kota besar dunia yang selama ini menjadi ikon pariwisata global.
Misalnya di posisi kedua ini ada London.
Kemudian ada Paris, Roma, New York, Crete,
Barcelona, Siem Reap, Kamboja, Praha, dan Phuket.
Bali nomor 1.
Selanjutnya kita akan lihat di bulan April 2000.
Ini ada restoran selera lokal kita.
Hadir di Tiongkok.
Tepatnya di Luoyang, Provinsi Henan.
Lantai 25 dengan kapasitas tempat duduk.
Di sini siapa pun bisa menikmati keindahan kota Luyang.
Sembari menyantap makanan khas Indonesia.
Dari ketinggian lantai 25.
Restoran ini menawarkan suasana budaya Indonesia.
Termasuk berbagai gambar dan logo Wonderful Indonesia.
Sekaligus berbagai ragam masakan Indonesia.
Mulai dari soto, kemudian gado-gado, sate, hingga nasi goreng kampung.
Ini adalah salah satu kampanye pariwisata Indonesia.
Anda yang berkunjung Tiongkok mungkin bisa mengunjungi.
Restoran Wonderful Indonesia di Provinsi Henan, Tiongkok.
Kita lanjutkan ke bulan selanjutnya, bulan Mei 2020.
Anda tahu, patung lilin Presiden Joko Widodo dipamerkan di Museum Madame Tussauds, Hong Kong.
Presiden Jokowi ini merupakan Presiden Indonesia yang kedua.
Kalau Anda pernah berkunjung ke Museum Madame Tussauds,
Di sana juga ada patung lilin Presiden Soekarno, Presiden pertama Republik Indonesia.
Dan ini adalah patung lilin Presiden Republik Indonesia yang kedua.
Yang hadir di Museum Madame Tussauds Hong Kong.
Jadi kalau Anda berkunjung ke Hong Kong jangan lupa untuk selfie.
Dengan patung lilin Presiden Joko Widodo.
Kita beralih ke bulan Juni, ini bulan ke-6 di tahun.
Anda ingat mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama.
Obama berkunjung ke Indonesia selama 10 hari pada Juni.
Lumayan lama 10 hari karena tidak hanya ke Jakarta.
Presiden Barack Obama juga berkunjung ke daerah, ke wilayah-wilayah lain.
Yang pertama tentunya Bali menjadi tempat pertama yang dipilih Obama dan rombongannya.
Selain ke Bali, rombongan juga berkunjung ke Yogyakarta.
Dan tentunya ke Jakarta.
Itu tadi berbagai peristiwa terkait pariwisata yang terjadi di tahun 2000.
Selama 6 bulan pertama, Januari hingga bulan Juni 2020.
Anda ingin tahu kelanjutannya di bulan Juli selanjutnya sampai Desember?
Jangan lewatkan lanjutannya pada program CNN Indonesia Newsroom besok.